Sehari setelah wafatnya anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Kiai Haji Hashim Muzadi, ratusan orang masih terus berdatangan untuk melayat.
Bukan hanya warga, kerabat, dan juga kalangan kiai.
Sejumlah tokoh serta pejabat juga tampak berziarah.
Ke makam Kiai Haji Hashim Muzadi di Beji, Depok, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Selain akan digelar tahlil atau doa bersama selama 7 hari.
Di kawasan pesantren Al-Hikam Depok dan juga di Malang, Jawa Timur.
Lantunan ayat suci Al-Quran terus dikumandangkan di makam mantan Ketua Umum Tanfidziah.
Pengurus besar Nahdlatul Ulama ini.
Menurut Yusron Shidqi, putra bungsu dari Kiai Haji Hashim Muzadi,
Pembacaan ayat suci Al-Quran merupakan salah satu wasiat almarhum sebelum wafat.
Sebagaimana yang diwasiatkan oleh almarhum bahwa tahlilan hataman Quran.
Akan dilakukan hingga 40 hari, gitu, sesuai wasiat beliau.
Ini dilakukan oleh santri atau?
Dilakukan dengan kebanyakan santri beliau yang melakukan ini.
Ada juga dari orang tua santri, kemudian dari warga-warga sekitar.
Yang berkenan untuk meluangkan waktu di area sekitar makam.
Maka itu kami persilahkan.
Kepergian Kiai Haji Hasyim Muzadi pada Kamis kemarin.
Menjadi sebuah kehilangan besar bagi bangsa Indonesia.
Ulama yang dikenal humoris namun memiliki pemikiran yang tajam ini.
Tutup usia di usia 73 tahun setelah menderita sakit gangguan pernafasan.
Lantunan ayat suci Al-Quran dari santri pesantren Al-Hikam Depok.
Berkumandang di makam almarhum Kiai Hasyim Muzadi Jumat pagi.
Menurut keterangan keluarga, makam ini dipilih langsung oleh
Mantan Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama tersebut.
Agar mudah dijangkau santri-santrinya sejak satu bulan lalu.
Hashim Muzadi yang meninggal pada usia 73 tahun.
Juga dikenal sebagai pendiri Pondok Pesantren Al-Hikam.
Kepergiannya merupakan kehilangan besar.
Bagi para santri. Beliau sangat penyayang kepada para santrinya.
Karena mereka di sini semua kan beliau yang membiayai.
Karena mereka beasiswa, sebagian besar yang di sini beasiswa.
Beliau yang membiayai sendiri langsung ya, jadi.
Salah satu cita-cita beliau yang sangat besar dan mulia adalah.
Ingin menjadikan pesantren ini sebagai pusat kajian Al-Quran.
Dan pusat kegiatan secara.
Bukan hanya secara nasional tapi juga secara internasional.
Makanya pendidikan bahasa, khususnya bahasa Inggris dan bahasa Arab.
Menjadi prioritas di sini.
Mantan Kepala Badan Intelijen As'ad Said Ali yang ditemui usai melayat.
Menilai Kiai Hashim sebagai sosok ulama yang modern dan visioner.
Untuk mengembangkan Islam moderat ke dunia internasional.
International Scholar for International Conference on International.
Scholar, Islamic scholar.
Itu kan sebagai suatu cita-cita untuk membangun suatu jaringan Islam moderat dunia.
Dunia yang belum ada, ini masih dalam bentuk scholar ya.
Dan itulah dalam pengurusan berikutnya, pengurusan Said.
Saya merealisasikan cita-cita beliau itu mendukung dengan menjadikan NU Afghanistan.
Nah, ini yang nanti kita diharapkan di tempat lain ada NU.
Itu seperti itu. Orang Afghanistan, orang India, orang Pakistan.
Kalau udah tahu NU dia akan mengadopsi sehingga lahirlah suatu Islam moderat.
Dunia internasional dan itu yang akan menghadapi radikalisme global saat ini.
Kira-kira gitu lah.
Keluarga Kiai Hasyim Muzadi akan menggelar doa bersama selama 7 hari.
Baik di Depok maupun di Malang, Jawa Timur.
Mahardika Utama, Jakarta.
Dan untuk mengetahui bagaimana keadaan di Ponpes Al-Hikam sehari setelah pemakaman Kiai Haji Hasyim Muzadi,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi di Depok, Jawa Barat.
Rama, saat ini bagaimana suasana di sana?
Apakah masih cukup ramai dengan para peziarah di makam Kiai Haji Hashim Muzadi?
Memang Indonesia sepertinya masih berkabung.
Atas berpulangnya Kiai Haji Hasyim Muzadi yang menghembuskan nafas terakhirnya pada hari Kamis kemarin.
Pada pukul 6.25 waktu Indonesia bagian Barat setelah menerima perawatan intensif di Malang, Jawa Timur.
Tadi pagi memang ada ratusan orang yang masih datang melayat dan memberikan penghormatan terakhir kepada tokoh NU.
Yang dikenal sebagai salah satu tokoh yang dianggap layak oleh istri dari mendiang mantan Presiden Republik Indonesia.
Tokoh yang cocok untuk meneruskan perjuangannya karena ia sangat menjunjung tinggi pluralisme.
Dia menganut paham yang moderat dan sangat memiliki kelebihan di mana ia bisa memanusiakan orang.
Dan seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya, saat ini acara tahlilan masih terus berlanjut.
Acara tahlilan ini dimulai sejak malam tadi dan rencananya akan digelar terus selama 24 jam selama 40 hari ke depan.
Dan sebelumnya selain
Warga dan juga tokoh-tokoh masyarakat yang sudah disebutkan sebelumnya, di antara lainnya adalah mantan Kepala BIN.
Salah satu tokoh yang baru saja menghadiri Pondok Pesantren Al-Hikam di Beji, Depok, Jawa Barat adalah mantan Menteri Pendidikan.
Di bawah administrasi Presiden Susilo Bambang Yudhoyono Muhammad Nuh.
Di mana ia sempat memberikan doa dan juga ia sempat menyatakan bahwa ia mengenang sosok Kiai Haji Hashim Muzadi.
Sebagai tokoh moderat yang memiliki pengetahuan tentang
Islam yang sangat mendalam.
Ia memiliki kemampuan untuk memanusiakan orang dan dalam cara berkomunikasi ia menempatkan dirinya setara tanpa memandang jabatan maupun posisi.
Sehingga di situlah kelebihannya dan di situlah kemampuan dia untuk bisa membawa kerukunan lintas umat beragama.
Dan di sini meski acara tahlilan belum dimulai, rencananya nanti akan dimulai setelah waktu sholat Isya mulai.
Karangan bunga masih terus berdatangan dan karangan bunga ini tidak hanya datang dari tokoh-tokoh Islam maupun politikus yang merasa memiliki kedekatan.
Dengan Kiai almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi, namun dari sejumlah organisasi internasional.
Bahkan di sini ada karangan bunga dari PBB dan juga dari Forum Lintas Umat Beragama.
Forum Kerukunan Lintas Umat Beragama dari Konferensi Wali Gereja Indonesia.
Ini menunjukkan betapa sosok almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi menyentuh banyak.
Sekali individual dan juga institusi tidak hanya di dalam negeri namun juga di luar negeri, Reinhardt. Rama Aryadi langsung dari